Kita beralih ke informasi lain, Badan Pengawas Pemilu memeriksa Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan dengan dugaan politik uang.
Luhut diduga melakukan politik uang saat berkunjung ke pondok pesantren Kiai Zubair Muntasor di Bangkalan, Madura 30 Maret lalu.
Video rekamannya sempat viral di media sosial.
Bawaslu meminta klarifikasi Luhut Binsar Panjaitan pada Kamis pagi.
Pemeriksaan berlangsung tertutup selama 1 jam.
Ada 25 pertanyaan yang diajukan anggota Bawaslu Rahmat Bagja terkait dengan maksud kedatangan, durasi waktu, dan juga dalam kapasitas apa Luhut bertandang ke pesantren Nurul Kholil di Bangkalan, Madura.
Menurut Rahmat, Luhut menyangkal pemberian amplop yang terekam dalam video berkaitan dengan urusan politik.
Pak Luhut berkunjung ke sana. Berapa menit waktu dilaksanakan, berapa jam pertemuannya, dan kemudian juga berkaitan dengan adanya dugaan adakah tim kampanye ada di sana atau tidak.
Pak Luhut, dalam kita tahu bahwa Pak Luhut bukan tim kampanye. Jawaban Pak Luhut apa Pak tadi, Pak? Jawaban Pak Luhut masih dalam kajian. Nanti kita akan lihat antara alat bukti dan juga jawaban yang ada. Terkait hal ini sudah ada koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama di Gedung Bawaslu Jakarta. Selamat siang Mahardika, bagaimana
Tadi pemeriksaan berlangsung selama 1 jam, mulai pada pukul 9 pagi dan berakhir pada pukul 10, dilakukan secara tertutup.
Dan kami awak media memang tidak sempat menemui Luhut karena keluar dari pintu yang berbeda.
Tetapi kalau mengacu kepada keterangan dari anggota Bawaslu Rahmat Bagja yang tadi juga terlibat langsung dalam pemeriksaan pertama pada Luhut Binsar Panjaitan.
Pemeriksaan ini terkait dengan adanya rekaman yang cukup viral di sosial media atas kedatangan Luhut Binsar Panjaitan pada tanggal 30 Maret lalu ke
Bangkalan, salah satu pesantren di sana, dan di sana terekam ada tampak visual Luhut memberikan amplop kepada Kiai Haji Zubair Muntasir yang diduga ini berkaitan dengan adanya dugaan politik uang atau money politik.
Tetapi dalam pemeriksaan tadi, Luhut menyatakan menyangkal bahwa uang tersebut atau amplop yang ia berikan tersebut berkaitan dengan politik atau urusan yang berkaitan dengan pemilu 2019 ini.
Dan pemeriksaan kembali akan dilanjutkan 3 sampai 5 hari.
Mendatang. Dan sebenarnya pemeriksaan untuk Luhut Binsar Panjaitan sendiri sedianya akan dijadwalkan pada satu hari sebelum hari pemilu kemarin atau tanggal 16 April, tetapi dibatalkan dan ditunda hingga hari ini.
Dan pemeriksaan ini rencananya akan memakan waktu 3-5 hari untuk kembali Luhut dimintai keterangan pada pertemuan atau pemeriksaan berikutnya. Anissa. Baik, terima kasih Mardika Utama atas laporan langsung Anda dari Gedung Bawaslu.